Dan kinerja dagang Indonesia kami hadirkan ulasannya hingga periode Mei 2018 hanya untuk Anda pada pagi hari ini.
Kita lihat seperti apa kinerjanya. Ini adalah tren neraca perdagangan bila kita melihat sepanjang, kita potong saja misalnya sepanjang tahun 2018 misalnya kita lihat.
Berbeda sekali dengan yang terjadi pada 2017. Kita lihat berkali-kali kita berada pada titik surplus ya.
Kita lihat bahkan tertinggi pada September 2017 kita menyentuh 1,8 miliar dolar Amerika surplus.
Tapi kemudian untuk tahun 2017 kita hanya dua kali, satu, dua, dua kali kita mengalami defisit.
Tapi kondisi tersebut tampaknya berbalik bila kita melihat pada tahun 2018 ya.
Sepanjang 5 bulan pertama, artinya dari kuartal 1 hingga menjelang kuartal 2, kita lihat kita menyentuh defisit.
Hanya sekali saja kita mengalami surplus pada Maret sebesar 1,12 miliar dolar Amerika.
Dan selanjutnya kita surplus masih saja lebar sebenarnya.
Tapi sedikit mengecil dibandingkan periode April.
Miliar dolar Amerika, lalu kita sedikit mengecil di 1,52 miliar dolar Amerika.
Jadi ini membuktikan bahwa pada periode 2018 nampaknya bukan tahun yang mudah.
Karena jangan lupa ketika kinerja perdagangan ataupun juga neraca dagang itu mengalami pelebaran ataupun juga tertekan.
Maka itu akan mempengaruhi juga adalah current account deficit.
Di mana salah satu variabelnya adalah neraca perdagangan.
Jadi ketika kinerja perdagangan negatif, maka ini tentu akan mempengaruhi current account deficit ataupun defisit ataupun juga neraca transaksi berjalan kita ya.
Lalu kita geser ke selanjutnya untuk melihat seperti apa kinerja ekspor dan impor.
Sudah jelas kalau terjadi defisit artinya impor lebih besar dibandingkan dengan ekspor ya.
Sudah pasti hal demikian.
Tapi yang menarik adalah bagaimana konsensus pasar sebelumnya memproyeksi ekspor Indonesia hanya hadir sekitar
Hanya dari sekitar level 8 persenan ya.
Tapi ternyata yang terjadi justru di atasnya itu 12,47%.
Begitu juga untuk impor.
Prediksinya tidak sebesar ini, tapi ternyata kita lihat 28,12% pertumbuhannya.
Dan ini menunjukkan adanya ekonomi yang berputar dengan lebih baik.
Karena meskipun memang tidak.
Jadi hanya dalam range ya.
Dalam ekonomi tidak ada poin.
Jadi tidak ada titik tapi ada range. Jadi range.
Yang mana yang positif, range yang mana yang negatif ya.
Untuk range yang terjadi di impor, sebenarnya impor tersebut bisa saja positif ketika nanti misalnya dilakukan ataupun ditujukan untuk barang modal.
Misalnya ya impor barang modal karena kita lihat pembangunan dan juga manufaktur di dalam negeri.
Tapi ketika itu konsumsi harusnya memang berada pada level yang terjaga.
Tapi ini membuktikan bahwa ekspor dan impor Indonesia naik.
Paling tidak ini menjadi sinyal bahwa ekonomi Indonesia berputar dengan lebih baik.
Ada kebutuhan, ada demand.
Yang terjadi di pasar terbesar di Asia Tenggara, di Indonesia.
Sehingga ekonomi bisa berputar lebih baik.
Meskipun memang Mas kita mencatatkan defisit ya.
Tapi ini sinyal ini justru diinterpretasikan oleh pasar.
Kita lihat kemarin kita ditutup di zona positif.
Dan itu menjadi persepsi bagaimana pasar menilai ekonomi, fundamental ekonomi Indonesia ketika positif.
Artinya pasar mencerna bahwa ada hal yang positif.
Bahwa ekonomi Indonesia nggak stagnan gitu loh.
Jadi kita muter meskipun memang defisit yang terjadi.
Tapi ada demand, ada kebutuhan yang harus dipenuhi sehingga impor harus dilakukan.
Lalu kita lihat bagaimana perkembangan ekspor impor Indonesia.
Kita lihat untuk migas dan non migas ya.
Untuk pertumbuhannya sendiri pada bila kita bandingkan year on year.
Pada 2017 ke 2018 misalnya.
Jadi terjadi peningkatan ya.
Dan ini seharusnya harusnya memang tidak selamanya negatif.
Tadi sudah saya katakan bahwa ekonomi ternyata berputar.
Ada kebutuhan dan kita lihat pada Mei 2017 dibanding Mei 2018 terjadi peningkatan yang cukup signifikan.
Meskipun untuk porsinya tidak terlalu banyak berbeda.
Tapi yang menarik adalah non migas ya.
Kita lihat bagaimana untuk impor non migas ini.
Kita lihat hanya berada dalam range ini 11,98 miliar dolar Amerika.
Tapi kemudian range-nya meningkat pada 2018 di 14,83 miliar dolar Amerika.
Di sini.
Untuk ekspor sendiri lebih tinggi.
Di sini range-nya.
Tapi ternyata selanjutnya di sini impor justru lebih tinggi dibandingkan ekspor ya.
Jadi kita lihat bagaimana untuk non migas sendiri lebih tinggi dibandingkan ekspor non migas.
Jadi ini yang menarik ya.
Bahwa ternyata impor non migas kita lebih tinggi dibandingkan ekspor non migas kita dibandingkan periode satu tahun sebelumnya ya.
Lalu kita lihat bagaimana dengan negara-negara ekspor dan impor.
Ini menarik ya, bagaimana ekspor dan impor non migas ternyata Tiongkok dua-duanya.
Bila kita lihat ekspor kita ke Tiongkok itu 2,09 miliar dolar Amerika.
Tapi bila kita bandingkan dengan Tiongkok yang masuk ke Indonesia justru lebih gede lagi, 4,44 miliar dolar Amerika ya.
Jadi memang masih terjadi surplus untuk Tiongkok.
Jadi kita defisit, Tiongkok masih surplus.
Gak heran kalau misalnya kita lihat impor non migasnya misalnya banyak hal.
Ya, kita tahu lah.
Misalnya kayak Anda beli handphone buatan mana gitu.
Anda beli baju, kalau Anda lihat label di belakang bajunya itu made in mana gitu.
Atau misalnya yang paling sederhana, kalau misalnya Anda belanja buah misalnya.
Buah, beberapa buah tertentu Anda bisa lihat di situ impor dari mana, buah dari mana.
Jadi dari buah, baju kita di label-label belakang baju, kemudian juga kendaraan misalnya ya.
Kendaraan, handphone, banyak hal lah gitu ya.
Jadi apa pun biasanya made in China gitu.
Itu memang terbukti ya.
Lalu kita lihat bagaimana dengan untuk ekspor non migas Indonesia kedua ternyata adalah Amerika Serikat.
Itulah mengapa salah satu juga yang patut kita cermati bagaimana kebijakan proteksionisme Presiden Amerika Serikat saat ini, yaitu Donald Trump.
Ketika kita menjadikan Amerika Serikat sebagai destinasi nomor 2 terbesar untuk ekspor non migas.
Maka harus dilakukan lobby-lobby, strategi-strategi lebih aktif lagi dari pemerintah Indonesia untuk membuat sebuah, untuk membuka jalan.
Agar ekspor kita tidak terhambat dengan komitmen proteksionisme ala Presiden Trump tersebut.
Kita harus segera membuat strategi, menyusun sebuah strategi agar kita tidak kalah.
Karena kita tahu bahwa potensi sinyal perang dagang tersebut semakin kencang dan kita tidak mau menjadi korban kan.
Jadi kita harus punya strategi untuk men-tackle hal tersebut agar kita tidak menjadi korban.
Lalu untuk negara ketiga kita adalah Jepang, kemudian diikuti oleh India.
Jadi ini adalah negara-negara ekspor destinasi.
Ekspor utama Indonesia.
Tapi untuk impor sendiri Jepang, kita tahu kita impor apa aja dari Jepang.
Mungkin Anda lihat di jalanan brand apa kendaraan yang paling banyak.
Kita tahu brand-brandnya adalah seperti Toyota.
Kemudian kita tahu juga ada banyak hal, ada Hatsu dan lain sebagainya, itu adalah buatan Jepang ya.
Lalu kita lihat Honda, Honda juga dari Jepang.
Lalu kita lihat adalah Thailand.
Thailand masuk sebagai negara ketiga untuk impor non migas.
Mungkin beras salah satunya ya.
Dengan negara kecil nggak ada.
Luasnya nggak ada apa-apanya dibandingkan Indonesia.
Tapi kita impor beras dari Thailand.
Dan banyak lagi lah yang kita impor ya.
Lalu kita lihat adalah Singapura.
Singapura nggak heran karena Singapura merupakan hub perdagangan internasional.
Maka produk apa pun biasanya mereka punya headquarters di ataupun mereka punya perwakilan kantor di Singapura.
Maka tercatat Singapura melakukan importasi dari Indonesia.
Jadi produk-produk teknologi dan lain sebagainya juga banyak diimpor dari Singapura.
Dan ini menjadi sebuah pelajaran sangat berharga.
Bahwa di tengah tingginya sinyal eskalasi perang.
Dagang utamanya dari dua ekonomi terbesar di dunia.
Yaitu Amerika Serikat dan juga Tiongkok.
Ini menjadi refleksi.
Bukan hanya dari dalam negeri kita bersrategi untuk memoles kinerja perdagangan Indonesia.
Tapi bagaimana strategi yang kita lakukan?
Tidak hanya untuk negara-negara yang sudah aktif menjadi destinasi ekspor.
Tapi kita juga harus menemukan.
Ataupun juga kita menanti.
Seperti apa janji pemerintah untuk menemukan sebuah destinasi-destinasi alternatif.
Destinasi non tradisional untuk kita melakukan eksportasi.
Dan tentu saja dengan potensi yang luar biasa.
Sumber daya manusia yang luar biasa.
Kreativitas yang luar biasa.
Sumber daya yang luar biasa harusnya.
Kita bisa memenangkan perdagangan di tangan kita sendiri.